Naila teriak-teriak ke mobil sambil manggil suaminya, Bu. Kayaknya Naila pikir di mobil itu ada suaminya, Bu.
Ya Allah. Naila.
Kapan bisa melupakan suaminya? Sampai kapan dia harus begini terus, Mir?
Maya anterin Tiara pagi-pagi banget karena Tiara ada piket, Ma. Jadi harus pagi-pagi banget. Iya, Mama.
Ngerti, tapi kamu itu harus kasih tahu mama di WA apalah gitu, telepon lah apalah. Jadi mama ini nggak
Panik kayak begini, ini mama hampir mau pingsan tau nggak nyariin. Iya, Mah, lain kali pasti Maya.
Kabarin ya. Ya udah, yang penting sekarang.
Udah tenang. Ya, Ma. Yaudah kalau gitu Maya balik dulu ya, Ma. Assalamualaikum.
Alhamdulillah ya Allah. Ternyata udah pergi sekolah.
Untung aja mama percaya kalau Tiara piket pagi-pagi. Aku berangkat sekolah dulu ya.
Tiara tunggu. Kamu.
Hari ini diantar siapa? Oh, tadi aku dianterin sama tante aku. Dia udah nungguin di depan.
Oh, sayang ya, aku belum bisa sekolah. Tapi besok aku masuk kok. Ya nggak apa-apa kok, nanti aku.
Pinjemin kamu buku catatan biar kamu nggak ketinggalan, ya. Makasih ya, Tiara. Iya, sama-sama. Yaudah yuk, aku mau
Berangkat dulu. Yuk, aku anterin ya.
Itu Tiara dan Intan udah keluar. Mereka udah selesai.
Kelihatannya mereka udah baikan.

Tante Maya itu tantenya Tiara. Pantesan waktu itu pas di sekolah aku pernah ngeliat.

Ya sayang, kamu gimana nak? Kepalanya udah sembuh?
Alhamdulillah Tante, udah sembuh. Tapi aku baru bisa masuk sekolah besok.
Makasih ya, Tante.
Tante, yuk kita berangkat, Tante.
Ayo, sayang, Tante pergi dulu ya. Kamu baik-baik ya, sayang ya.
Iya, aku duluan ya, Intan.
Makasih ya, Tiara.
Yuk, Tante.
Temannya Tiara pasti suka banget sama makanan ini.
Di batas keraguan.
Tersimpan keyakinan.
Tenang.
Kepastian.

Kenapa-napa, Nay? Lepasin aku, mau kejar Mas Ardi. Nay, kamu tenang, Nay. Kamu tenang, Nay. Mas Ardi! Mas! Mas, kamu kenapa kamu tungguin
Semua ini emang salah aku.
Aku yang udah bisa.
Kamu sama suami kamu.
Aku yang udah bikin hidup kamu sekarang.
Kenapa saat ini?
Udah aku anterin pulang ya.
Ini ada Mas Ardi.
Waalaikumsalam. Mir, Naila kenapa? Ya.
Naik. Mas Egi.
Mas Ardi kenapa sih?
Mas, kamu marah ya, Mas, sama aku, Mas.
Aku pengen ketemu sama Mas Daniel.
Kamu yang tenang ya.
Mama tadi ketemu sama papa kamu.
Papa kau pergi.
Mama pengen ketemu sama papa kamu.
Maka lepasin, lepasin aku, lepasin.
Aku pengen ketemu.
Mama tenang ya.
Obatnya mana, Intan?
Mas, aku pengen ketemu.
Ma, sekarang Mama minum obat dulu ya.
Kamu minum obatnya, habis minum obat kita baru ketemu.
Mama harus ketemu sama papa kamu. Mama kangen sama papa kamu.
Ya Allah, sampai kapan Mama akan terus mengharapkan Papa?
Sejak kecil aku tidak tahu siapa papaku.
Lihat wajahnya pun belum pernah.
Tapi aku nggak berani berharap.
Karena aku tahu dia nggak akan pernah datang menemuin kami.
Mudah-mudahan mama juga bisa ngelupain papa.
Kita cari papa kamu sekarang ya.
Jangan, Ma. Papa kan lagi kerja, jangan diganggu.
Mas lagi kerja.
Ya kan? Nanti dia pasti pulang ke sini kan, sayang?
Aku cuma gak mau mama sedih terus karena cuma berharap.
Sekarang Mama istirahat ya.
Pasti pulang kan, Mas?
Aku kangen banget, Mas, sama kamu, Mas. Aku pengen ketemu.

Dia masih mencintai dan mengharapkan laki-laki itu.
Menjenguk pun tidak pernah.
Apa yang terjadi tadi?
Tadi di jalan.
Naila teriak-teriak ke mobil.
Sambil manggil suaminya, Bu.
Di mobil itu ada suaminya, Bu.
Kapan bisa melupakan suaminya?
Sampai kapan dia harus begini terus?